Presiden Joko Widodo meminta jangan mengaitkan ulama yang terbukti berurusan dengan masalah hukum dengan masalah kriminalisasi ulama.
Siapa pun yang dinyatakan bersalah menurut hukum harus mendapat sanksi.
Presiden Jokowi mencontohkan seorang ulama yang terbukti melakukan kekerasan dipastikan akan berurusan dengan pihak kepolisian, bukan dengannya.
Kepala negara menyampaikan hal itu saat hadir dalam acara deklarasi Akbar Ulama Madura di Bangkalan, Madura, Rabu pagi.
Jokowi juga menegaskan warga dapat mengadu kepadanya langsung jika ada ulama yang dibawa ke jalur hukum tanpa kasus yang jelas. Kriminalisasi ulama. Ini juga perlu saya jelaskan. Jangan
Sampai karena ada kasus hukum, terus yang disampaikan adalah kriminalisasi ulama. Ya, jangan seperti itu. Misalnya mohon maaf, ada yang dibilang ulama memukuli ya. Kalau udah memukuli orang ya urusannya dengan polisi, bukan urusannya dengan saya.
Ya mesti seperti itu.
Masa mukuli sampai berdarah-darah? Ya saya sih nggak ngerti.
Ya mesti polisi pasti bertindak kan, kalau ada kasus-kasus hukum seperti itu.
Jadi tolong lah kalau tidak ada kasus, tahu-tahu dimasalahkan dihukum, itu yang namanya kriminalisasi.
Tapi kalau ada kasus hukumnya ya kita sulit.